Hiruk pikuk Stasiun Senen, Jakarta Pusat jelang Hari Raya Idul Fitri.
Tidak hanya diramaikan oleh para pemudik yang akan pulang ke kampung halaman masing-masing.
Di balik itu ada sekelompok orang yang juga mendapatkan berkah dari masa mudik Lebaran tahun ini.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia yang baru saja melaporkan.
Berbicara tentang mudik Lebaran tidak melulu tentang migrasi atau perpindahan penduduk secara sementara.
Dari kota ke kampung halamannya masing-masing.
Tidak juga melulu tentang kemacetan arus lalu lintas ataupun moda transportasi yang mengangkut para pemudik.
Tetapi juga tentang mereka yang memanfaatkan momentum mudik Lebaran ini untuk mengais rupiah demi rupiah.
Di antaranya adalah cerita tentang para porter yang biasanya membantu para pemudik untuk membantu membawa barang-barang bawaan mereka.
Dengan sigap, Isnan memanggul dua buah tas yang saya bawa sebelumnya.
Sudah 15 tahun.
Pria asal Kebumen, Jawa Tengah ini bekerja sebagai porter di Stasiun Senen, Jakarta Pusat.
Sejak pagi hingga sore hari, sudah 7 orang pemudik yang menggunakan jasanya.
Di balik beratnya barang bawaan para pemudik, ada berkah yang ia dapat untuk merayakan Lebaran bersama keluarga di kampung halaman.
Ya alhamdulillah sedikit lah ada meningkat.
Tergantung mas rezekinya.
Kalau memang lagi milik ya kadang hampir 5 kali, 7 kali ngangkut.
Tanggal 5 ya.
Para porter yang berstatus sebagai pegawai alih daya ini membantu membawakan barang bawaan para pemudik.
Mulai dari loket pembelian tiket sampai masuk ke kereta api.
Dari setiap pemudik yang menggunakan jasa angkut, para porter diberi upah Rp20.000 hingga Rp25.000.
Mahardika Utama, Jakarta.